Walaupun aku nggak diundang ke pesta ulang tahunnya Tiara, tapi aku tetap bisa datang ke
Ulang tahunnya anak Om Malaikat baik hati. Pasti pestanya lebih seru daripada ulang tahunnya Tiara.
Kalau buat yang cowok isinya robot sama mobil-mobilan. Kalau yang cewek boneka-bonekaan.
Wah, undangannya bagus banget. Udah nggak sabar buat datang ke pesta kamu. Aku juga, Tiara. Aku
Pengen banget dapat goodie bag-nya. Makasih, Tiara. Sama-sama.
Gak boleh sedih, walaupun.
Nggak ngundang aku?
Kamu nggak undang Intan? Enggak lah, ngapain aku ngundang dia? Teman-teman, kalau kalian mau
Datang ke pesta ulang tahun aku, ada syaratnya.
Cuma satu syaratnya.
Kalian nggak boleh beli jajanan yang Intan jual.
Bagus. Teman-teman, kamu mau beli?
Teman-teman, kamu mau beli nggak?
Enggak, Tan. Makasih, tadi aku udah jajan kok. Kalau kamu? Aku juga. Yuk kita ke
Telat. Teman-teman, mau beli nggak? Ada kue baru loh.
Maaf ya Intan, aku udah bawa bekal dari rumah. Oh, kalau kamu? Makasih ya Intan, aku udah dikasih sama dia.
Gak ada yang mau beli jajanan aku ya?
Kalau mau datang ke pesta kamu, pakai baju warna apa ya?
Kamu mau datang ke pesta ulang tahun aku?
Yang cewek harus pakai baju warna pink.
Ini bagus ya.
Gak bakal punya baju banyak deh.
Ke pesta ulang tahun aku. Oh, mengapa, mengapa kau tak
Mengerti halusnya perasaan. Berarti Intan nggak diundang dong?
Kan dia orang susah. Kau goreskan.
Ku menyayangimu, walau hilang percayaku, biar cinta menuntunku. Ya Allah, kenapa ya nggak ada satupun yang mau beli dagangan aku?
Kalau nggak laku.
Uang yang dari Om Malaikat Baik Hati bakalan habis.
Monik, kamu mau balik kue aku nggak?
Kuenya Intan enak-enak terus.
Tapi nanti kalau aku beli.
Aku nggak boleh datang ke ulang tahunnya Tiara.
Dari tadi kue aku belum laku.
Kalau didiamin aja bakalan basi.
Kamu suka banget sama gorengan aku.
Usah bayar ya.
Kenapa sih kamu ngasih kue ke aku?
Emang kamu nggak rugi?
Dari tadi ini juga nggak laku.
Anggap aja ini pelanggan pertama.
Teman-teman gak ada yang berani beli kue dari kamu.
Aku sakit perut.
Tapi kan udah terbukti.
Kue aku gak bakalan bikin sakit perut.
Kalau semua beli kue dari kamu.
Ntar nggak diundang ke pestanya Tiara.
Monik, kenapa sih Tiara benci banget sama aku?
Ma, aku ada salah ya?
udah kita ke kantin yuk
Nanti aku harus jualan di lampu merah biar gorengannya cepet habis.
Keraguan tersimpan keyakinan, ketulusan cintaku. Kenapa hari ini sepi banget?
Dari tadi baru sedikit yang beli.
Kepastian sungguh adanya aku untuk di.
Tak mengerti halusnya.
Baik hati. Ambil. Om mau borong gorengan aku, tapi itu uangnya kebanyakan.
Om mau pesen kue dari kamu.
500 ribu cukup? Emang ada acara apa, Om?
Jadi besok anak Om ulang tahun.
Kami ngadain pesta di rumah.
Anak Om ngundang teman-teman sekolahnya.
Kamu kalau nggak ada acara, datang aja ke rumah Om.
Sekalian nganterin pesanannya.
eh gimana pensiimu

Diundang ke pesta.
Tahunnya Tiara, tapi aku tetap bisa datang.
kamu buang pesta
Pestanya lebih seru daripada ulang tahunnya Tiara.
Intan kok baru pulang?
Eyang kan khawatir nungguin kamu.
Bukannya pulang sekolah langsung pulang.
Gorengan Intan di sekolah nggak laku.
Jadi Intan jualan di lampu merah deh.
Tumben dagangan kamu gak habis di sekolah.
Walaupun di sekolah nggak laku.
Tapi di lampu merah habis kok.
Aku dapat rezeki banyak.
Banyak sekali uangnya.
Katanya tadi dagangannya nggak laku di sekolah.
Om malaikat baik hati itu.
Uang ini ke aku.
Katanya dia mau pesan kue ke aku.
Kok tumben pesen kuenya banyak sekali?